Dalam video berdurasi lebih dari sekitar 40 detik itu,
Terlihat mobil yang ditumpangi MA alias selebgram ajudan pribadi.
Dihentikan polisi di jalan raya di sekitar kawasan Bandang,
Kecamatan Bontoala, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu 12 Maret.
Ketika ditangkap, ia tidak melakukan perlawanan.
Kasi Humas Polrestabes Makassar, Kompol Lando Sambolangi
Membenarkan video itu menunjukkan penangkapan yang dilakukan oleh
Petugas dari Subdit Jatanras Polrestabes Makassar.
Bersama penyidik Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat.
Rabu siang dalam konferensi pers Kepolisian Resor Metro Jakarta Barat,
Tersangka MA alias selebgram ajudan pribadi dihadirkan beserta barang bukti.
Kepala Polres Jakarta Barat Kombes Pol M. Syahdudi mengatakan.
Modus tersangka adalah menawarkan sejumlah mobil mewah kepada korban.
Namun, saat korban telah membayar sekitar 1,3 miliar rupiah,
Mobil yang dijanjikan tidak kunjung datang.
Terlapor menghubungi korban.
Dengan maksud untuk menawarkan dua unit mobil mewah.
Antara lain satu unit mobil Toyota Land Cruiser tahun 2019 dengan harga 400 juta rupiah.
Dan mobil Mercedes-Benz tipe G63 tahun 2021 seharga 950 juta rupiah.
Adapun sang selebgram membantah tudingan.
Uang hasil penipuan digunakan untuk memenuhi gaya hidup.
Ia menyebut uang itu dipakai untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Buat apa kemarin?
Ya.
Kini, akibat perbuatannya, tersangka selebgram ajudan pribadi dapat dijerat dengan pasal 378.
Tentang penipuan dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.